Meskipun banjir merendam sejumlah titik di Jakarta,
Teguh Hendrawan, Kepala Dinas Tata Air Provinsi DKI Jakarta menyatakan,
Proyek normalisasi Kali Ciliwung sudah mencapai 60%.
Menurut Teguh, kendala utama dalam proyek normalisasi adalah pembebasan lahan.
Teguh menjelaskan APBD Provinsi Jakarta 2018 sudah mengalokasikan 1,3 triliun rupiah untuk proyek normalisasi.
Selain Kali Ciliwung, normalisasi juga dilakukan terhadap Kali Sunter dan Kali Pesanggerahan.
Teguh menuturkan normalisasi kali harus menunggu pembebasan lahan yang memakan waktu di gugatan persidangan yang diajukan oleh warga.
Per akhir Desember 2017 kemarin progresnya di atas 60%. Ya kan, kemarin juga kita sudah ketemu dengan BBCC dan progres untuk normalisasi di mana Pak Kementerian PUPR, BBCC selaku pelaksana untuk pembangunan infrastruktur masih terus berjalan, termasuk di kami untuk pembebasan lahannya. Nah, ini yang namanya di 2017 untuk program strategis nasional terkait dengan normalisasi ini masih terus berjalan.
Kita fokus di tiga titik, yaitu Ciliwung, kemudian Sunter, termasuk Pesanggerahan.
Dan di 2018 ini pun kita sudah mengalokasikan anggaran sebesar 1,3 triliun untuk program normalisasi ini, karena ini kan terus berlanjut.